Dari turnamen bulu tangkis Korea Masters 2018, Indonesia gagal meloloskan wakil ke partai final setelah dua wakil Indonesia yang tersisa harus tumbang di semifinal.
Pasangan ganda campuran Indonesia Pravin Jordan Melati Oktavianti harus mengakui keunggulan pasangan tuan rumah Choi Sol Gyu Shin Seung Chan. There was a bit of a struggle in the end, but on balance, you'd say they deserve it. And level it up they do.
Praveen Melati yang menjadi unggulan pertama harus takluk dalam pertandingan rubber game 22-20, 18-21, dan 21.
Sementara wakil Indonesia di nomor ganda putri, Yulfira Barkah dan Jauza Fadila Sugiarto juga tidak mampu meladeni perlawanan dari unggulan ketiga Chang Yena Jung Kyu Un.
Yulvira Jauza.
Harus mengakui keunggulan pasangan tuan rumah tersebut dengan dua game langsung 21-10 dan 21.